Halaman depan SDN 038 Kiara Condong, Kota Bandung, ramai dengan pedagang makanan dan minuman.
Kehadiran mereka membuat anak-anak sekolah tertarik untuk jajan.
Harganya pun bervariasi, mulai dari Rp2.500 hingga Rp10.000 tergantung jenisnya.
Hal yang sama juga terlihat di sekitar SDN 028 Gumuruh, Kota Bandung.
Berbagai macam makanan, mulai dari bakso, cilor, kue cubit, hingga es puter, selalu ramai saat jam istirahat.
Keberadaan para pedagang tersebut tidak bisa dilarang oleh pihak sekolah.
Namun, melalui sosialisasi oleh wali kelas dan guru, para murid diajarkan mengenai makanan sehat dan didorong untuk membawa bekal makanan dari rumah.
Sehingga anak pola makannya juga terawasi.
Menginikan juga limbah ya.
Karena anak membawa bekal misting dengan minuman tumbler itu sendiri.
Kalau untuk ke pedagangnya, kita lebih meminta untuk tidak menggunakan bahan-bahan berbahaya seperti pewarna tekstil.
Jadi sebisa mungkin juallah makanan-makanan yang sehat gitu, karena berpengaruh juga ke kesehatan anak-anak.
Dinas Kesehatan Kota Bandung menyatakan sebelum pandemi COVID-19,
Pihaknya rutin melaksanakan pemeriksaan kesehatan.
Dan kebersihan makanan di sekitar sekolah.
Melalui petugas puskesmas di masing-masing kecamatan.
Jadi pada saat teman-teman sanitarian melaksanakan IKL.
Inspeksi kesehatan lingkungan.
Itu juga dibarengi dengan pemeriksaan kualitas makanan.
terakhir kita melaksanakan itu sudah lama sekali di tahun dua ribu dua puluh

Jadi pada saat itu memang kita menemukan.

Yang kita periksa dengan menggunakan alat tersebut adalah
Rodamin, pewarna merah, metanil yellow pewarna kuning, borak dan formalin.
Menurut dokter ahli gizi Johannes Chandrawinata,
Anak-anak berada dalam fase pertumbuhan yang membutuhkan banyak asupan gizi.
Untuk itu, harus dipilih makanan yang rendah lemak serta rendah gula.
Sementara dalam jajanan sekolah,
Banyak terdapat makanan yang mengandung lemak jenuh tinggi.
Karena menggunakan minyak goreng yang dapat memicu kolesterol.
Sebaiknya orang tua membekali anak dari rumah makanan atau camilan yang sehat.
Misalnya buah-buahan, susu, atau yogurt.
Tapi tentunya kita harus memperhatikan juga cara-cara kita harus juga memperhatikan cara-cara penyiapan makanan supaya aman. Ya.
Supaya tidak basi pada saat dikonsumsi anak tersebut.
Jadi harus segar dan maksimal.
Dikonsumsi dalam waktu 6 jam setelah dipersiapkan.
Meski demikian, Dr. Jones menyatakan anak-anak boleh diberi toleransi untuk jajan di sekolah.
Setidaknya satu kali dalam seminggu.
Tim Liputan CNN Indonesia.